Angga, beberapa waktu lalu pemeriksaan Joko berlangsung secara maraton selama 22 jam.
Bagaimana dengan pemeriksaan hari ini? Apakah Joko Driono berpotensi untuk ditahan?
Ya, selamat sore Eva. Memang setelah pada hari Senin 18 Februari lalu,
Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driono ini sudah menjawab sekitar 17 pertanyaan.
Dari total 32 pertanyaan yang rencananya akan ditanyakan oleh pihak penyidik.
Kepada Joko Driono, dan hari ini rencananya ada 15 pertanyaan.
Artinya memang dari segi jumlah pertanyaan tidak jauh berbeda.
Dan kemungkinan besar juga lamanya pemeriksaan juga tidak akan jauh berbeda dengan hari Senin.
Namun ini juga tergantung jawaban yang diberikan oleh Joko Driono.
Yang berpotensi misalnya nanti akan ada pertanyaan-pertanyaan tambahan.
Karena memang apa yang disangkakan pasal-pasal ataupun jenis pelanggaran yang pidana yang dilakukan oleh Joko Driono ini.

Dua seperti itu yang sedang ditelusuri oleh pihak kepolisian, khususnya Satgas Mafia Anti Bola.
Yakni soal pengaturan skor baik di Liga 3, Liga 2 ataupun Liga 1.
Dan satu lagi adalah soal penghilangan atau pengerusakan barang bukti dari satu tempat yang sudah disegel oleh pihak kepolisian.
Lokasinya berada di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Artinya memang dengan adanya dua tuduhan ini tentu saja jumlah ada 7.
Barang bukti yang sudah didapatkan oleh pihak kepolisian ini juga berpotensi semakin membuat Joko Driono ini yang statusnya kini sudah menjadi tersangka ini juga bisa ditahan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.